Jangan-jangan benar Pak Haji marah sama abang.
Udah biarin aja, Be.
Nyari apaan sih?
Kagak, lupa kali.
Kagak, gue gak, padahal tadi ada.
Makanya Babe tuh udah tua.
Kalau naruh barang jangan sembarangan.
Eh, Mardani.
Lu jangan ngatain kayak gitu ya.
Gue bagaimana gue inget.
Perasaan tadi gua ada, gua taruh.
Cuman gimana ya?
Lah, mana tahu kita.
Badan gue tuh butuh banget.
Gue masih mau hubungin Kiai Basri.
Mau nanyain soal si Selby.
Supaya gimana caranya ngobatin.
Dia. Nah, udah gak salah pisan.
Kan Babe ke Bogor kemarin tuh.
enggak enggak enggak mungkin enggak mungkin
Sol.
Gue bawa.
Gue matiin karena gue mau tahajud di kamar.
Oh iya bener juga.
Apa di kamar ya?
Ya udah gue cari dulu.
Dengan niape gue bisa putusin hubungan Mawi sama Babe.
mbak be aku mau cari kamu

Gue harap untuk sementara lu gak usah dulu ketemu dengan gue.
Gue kecewa atas sikap lo terhadap anak gue, Selby.
Dari Pak Haji.
Gue harap untuk sementara lu gak usah dulu ketemu dengan gue.
Gue kecewa atas sikap lo terhadap anak gue, Selby.
Badan gua mau ke tempatnya.
Bagaimana kalau lu antar gua ke tempat Kiai Haji Basri?
Apa sih yang kagak buat Babe?
Ini sayang amat soto gua kagak dimakan.
Berarti Selby kagak keluar dong.
Ayo keluar, Selby.
Kasian sama Babe, Selby.
Kalau lo begini nanti penyakitnya Babe kumat.
Ayo Selby, lu keluar ya.
Kok kagak ada suaranya ya?
Lu kagak bunuh diri kan?
Kagak ada suaranya.
Selby kagak ada suaranya.
Apaan di kamarnya?
Semalaman.
Lihat aja, lihat dulu.
Ini pemain.
Di dalam gimana sih?
Makanannya kagak disentuh, Po. Pingsan dia jangan.
Gimana? Bentar, bentar, bentar, saya lihat, saya lihat.
Kelihatan dia, Pok.
Kelihatan, apanya yang kelihatan, Pok?
Aduh ya Allah.
Bener apa?
Bener deh, diem aja udah. Diem aja udah. Diam? Iya. Kagak gerak. Ya Allah, kenapa? Bener. Nggak kelihatan pisan.
Pok yang bener dong, Pok.
Selby kelihatan kagak?
Aduh, bagaimana ini, Selby?
Bangun. Ya ampun, bagaimana sih?
Jangan-jangan dia udah ninggal, Bu. Ninggalin siapa?
Ninggalin kita semua, Po.
Naik bengki diseret.
Ya ampun, meninggal maut Fatih.
Yang bener, Boy. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un, Cepi. Kenapa lu tinggalin gue?
Ya.
Sama.
Baru ngomong, Pok, kenapa, Pok? Ya Allah.
Ya, Positi kenapa?
Kagak tahu, Fik, tiba-tiba aja Poncun datang udah nangis-nangis.
Aduh.
Kenapa Nya? Kenapa? Udah deh, ayo kita ke rumah Babe, ayo. Ayo, aduh.
Ibu-ibu, bapak.

Perhatian, perhatian semua, cepetan keluar, weh.
Ada pojok-pojok keluar semua.
Lu apa-apaan sih? Tengah hari bolong.
Wah, gua mau ngasih tahu semua warga harus tahu.
Ini penting, berita penting banget.
Apa, Pok? Ada berita buruk.
Si Shelby kenapa? Shelby.
Selby.
Sah, lu kalau ngomong yang bener lu.
Bener gak si Selby meninggal?
Lu nggak percaya bibir gue udah mangap-mangap nih.
Masa gue bohong? Beneran, memang kayak lo tuh.
Kualat tuh si Serbi ya, kemarin dia mau coba bunuh diri.
Eh, sekarang dia mati beneran ya.
Tuh, makanya ibu-ibu.
Nggak baik bunuh diri, berarti dulu.
Aja itu nggak baik, makanya kita harus istighfar, istighfar.
Jangan ampe bunuh diri.
Yaudah deh, gue mau langsung ke rumahnya aja.
Yaudah.
Cepetan ya, cepetan ya.
Selby dari tadi dipanggilin kagak nyaut.
Dia kenapa-napa.
Coba lu buka, bisa kagak? Aduh, bagaimana ini? Aduh.
Fikri buka cepetan.
Fikri punya kunci duplikat gak?
Ada nggak, Nyak?
Kunci. Ade, ade, pasti ade, ade.
Di mana? Di kamar Babe. Oh iya. Coba buruan.
Selby, lu nyaut apa?
Buka Pak Selby.
Nih, nih. Cepetan buka. Ini kan, yang ini kan?
Kuncinya yang mana ya lagi nih? Yang mana sih ya kuncinya?
Jangan-jangan kuncinya ketinggalan di dalam, Fik.
Aduh, bagaimana? Aduh, Selby.
Aduh, jangan-jangan dia di dalam.
Bikin takut nih, Nyak. Nyak, jangan gitu dong. Kagak nyaut-nyaut. Ini kan belum tentu.
Selby, buka Po Selby.
Kesian si Selby ya, Pok.
Gara-gara cinta nyampe segitunya ya, Bang.
Udah, Bang Jali.
Mendingan diikhlasin aja.
Biar si Selby nya tenang.
Kagak baik.
Kagak ada.
Berita duka, ibu-ibu.
Berita duka, ibu-ibu.
Berita duka ibu-ibu. Aduh.
Nah, kebeneran nih.
Lu nggak tahu?
Ini ada berita duka.
Selby meninggal.